Nyetir jangan terlalu ngebut, jangan ngerem mendadak.
AC jangan terlalu dingin dan jangan pakai parfum.
Karena aku benci bau parfum.
Kenapa kamu pinjam uang sama papaku?
Ya, kalian semua benar.
Orang ini, dia bekerja sebagai supir di keluarga aku hanya karena uang.
Nominal yang lumayan kan?
Sekarang jawab, kenapa kamu pinjam uang itu?
Ya, ya, mungkin kamu nggak mau cerita.
Mungkin kamu nggak mau cerita gimana kehidupan pribadi kamu.
Atau mungkin sekarang ini kamu lagi dikejar penagih utang kartu kredit atau bahkan judi.
Apa dia udah tahu sekarang kamu kerja sebagai supir di keluargaku?
Pasti belum kan?
Pasti kamu nggak cerita sama dia.
Karena kamu selalu menjaga hubungan baik kamu sama dia.
Gue nggak peduli lu mau ngomong apa.
Tentang Sophie. Karena gue nggak
Pengen denger namanya.
Keluar dari mulut lo. Dan
Satu lagi.
Seperti yang tadi lu bilang.

Pribadi gue.
Karena menurut gue lo adalah majikan gue.
Dan lo nggak pantas untuk nanya-nanya tentang kehidupan pribadi kepada supirnya.
Kamu, aku benar-benar gak suka sama kamu.
Gue juga gak berharap lo suka sama gue.
Dengar ya, mulai hari ini kamu dipecat.
Yang mempekerjakan gue di sini adalah Pak Direktur.
Jadi lo nggak bisa sembarangan mecat gue.
Aku
Kamu ini gimana sih, Jak?
Kenapa kamu biarkan Non Ratu nyetir sendiri?
Kamu tahu, Non Ratu itu belum punya SIM.
Untung cuma mobilnya yang ringsek.
Tapi kalau Non Ratu yang kenapa-kenapa gimana? Hah?
Dan mungkin tidak saya akan laporkan kepada Pak Ferry.
Ini semua baru permulaan aja.
Pokoknya aku gak akan ngebiarin kamu hidup dengan tenang.
Ratu, kamu kenapa?
Bukan urusan kamu.
Dia nggak mungkin tuan putri kecil gue.
Aku masih bisa jalan dengan kuat.
Aku nggak boleh kalah sama penyakit.
Aku nggak boleh kalah.
aku nggak mau
Aku gak mau kalah.
Aku nggak akan pernah kalah.